Ivano, seperti apa suasana di sana dan berapa wilayah sebenarnya yang dimenangkan oleh Partai Demokrat yang calon-calonnya Partai Demokrat menangkan?
Putri, kami tadi sore sempat diperbolehkan untuk merekam gambar kejadian di War Room atau di tempat pemantauan Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono.
Beserta kadernya untuk memantau langsung jalannya quick count atau hitung cepat versi Partai Demokrat.
Nah, momen-momen riuh ini sebenarnya tidak begitu terekam dalam berita yang Anda bacakan sebelumnya, tetapi yang jelas kalau kita berbicara tentang momen riuh ini.
Tadi Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono juga sempat menelpon salah satu calon gubernur dari Jawa Timur, yakni Khofifah Indar Parawansa.
Tadi juga sempat kita dengar bersama bahwa Susilo Bambang Yudhoyono, meskipun ini masih hasil quick count atau hitung cepat,
Masih belum ada hasil resmi.
ketua umum partai demokrat susilo bambang yudhoyono ketua umum partai demokrat susilo bambang yudhoyono ketua umum partai demokrat susilo bambang yudhoyono
Juta warga Jawa Timur, kemudian dengan jumlah pemilih sekitar 30 jutaan, ini juga jumlah yang cukup signifikan dalam quick count yang diadakan oleh Partai Demokrat tadi sore.
Sementara kalau kita runut lagi tadi pembicaraan antara Susilo Bambang Yudhoyono dengan Khofifah Indar Parawansa.
Susilo Bambang Yudhoyono sempat berucap pesan dari anaknya, yakni Agus Harimurti Yudhoyono. Yang jelas ia berucap seperti ini.
Kalau misalnya saya bisa kutip, menang tidak terbang, kalah tidak patah.
Nah, ini ada maksud atau ada pesan yang diberikan oleh AHY kepada Khofifah Indar Parawansa, kemudian dijawab dengan Khofifah dengan matur nuwun.
Nah, ada jeda sedikit kemudian pada akhirnya Ketua Umum Partai Demokrat ini juga pada satu kesempatan juga menelpon calon gubernur dan wakil gubernur dari Sumatera Utara.
Yakni Edi Rahmayadi dan juga Musa Rajekshah.
Juga menyelamati dengan hasil quick count sementara ini 69,51% dengan perbandingannya bersama dengan Djarot Saiful Hidayat dan Sihar Sitorus sebesar 30,49%.
Sampai dengan saat ini yang kita rekam atau yang kita lihat bersama rekan-rekan media yang ada di sini adalah momen-momen kegembiraan, riuh yang ada di War Room Partai Demokrat.
Sementara kalau momen mendebarkan mungkin kita tidak diperbolehkan untuk melihat.
Nah, kalau kita coba
Melihat lagi berapa persentase kemenangan yang diraih atau yang diproyeksikan oleh Partai Demokrat dalam hal ini adalah sekitar 40 sampai 50%.
Tadi saya sempat tanya sedikit kepada beberapa kader Partai Demokrat bahwa 40-50% ini masih bisa diraih sampai dengan malam ini.
Walaupun kita juga masih sama-sama menunggu hasil resmi dari KPU.
Silvano Hajid dari Posko Kemenangan Demokrat.